Sehingga kita berharap tentu saja dananya akan semakin cepat, sehingga kita akan semakin cepat juga memulihkan pesawat-pesawat kita.
Kalau coach itu mungkin.